Setelah dilakukan pencarian selama beberapa hari,
Tim gabungan berhasil menemukan puing kapal selam wisata bangkai Titanic yang hilang.
Puing kapal selam tersebut ditemukan 488 meter dari bangkai kapal Titanic.
Lokasi penemuan puing disebut sesuai dengan titik terakhir kapal.
Pembawa lima penumpang itu hilang komunikasi.
Komandan Distrik Penjaga Pantai AS Laksamana John Mauger.
Menduga kapal selam itu meledak karena tekanan bawah laut yang sangat tinggi.
Seluruh penumpang kapal selam dinyatakan tewas.
rov berikutnya menemukan tekanan bawah laut yang lebih tinggi
pertemuan dengan expert dari komandan tersebut
tekanan bawah laut yang tinggi adalah sesuai dengan kehilangan tekanan bawah laut yang katastrofik
Kapal selam wisata ke bangkai kapal Titanic mengangkut 5 orang.
Yaitu Hamish Harding, bos perusahaan penerbangan Action Aviation.
Miliarder Pakistan Shahzada Dawood dan anaknya Sulaiman Dawood.
Ahli kapal Titanic Paul Henry Nargeolet.
Setelah berhasil ditemukan, keluarga Harding dan Dawood mengunggah pesan terima kasih kepada tim penyelamat internasional.
Yang telah mengerahkan segala kemampuan dalam upaya pencarian.
Sementara itu, Menteri Luar Negeri Inggris James Cleverly memposting ucapan di Twitter.
Ia mengatakan pemerintah mengucapkan rasa belasungkawa yang mendalam.
Atas meninggalnya korban dan peristiwa hilangnya kapal selam Titan.